Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengajak semua pihak mendukung rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Omnibus Law dibutuhkan pemerintah saat ini untuk mempercepat investasi dan penciptaan lapangan kerja.
Ini dikatakan Tito setelah membuka musyawarah perencanaan pembangunan regional Kalimantan tahun 2012. Ini juga bagi saya musibah
Yang digelar Rabu siang di Pendopo Gubernur Kalimantan Barat.
Tito menilai Omnibus Law ini penting untuk mempercepat investasi dan pembangunan di Indonesia.
Dengan percepatan pembangunan infrastruktur yang menghubungkan kawasan produksi dengan kawasan distribusi.
Lokasi wisata, ciptaan lapangan kerja baru, dan akselerasi nilai tambah ekonomi rakyat.
Keinginan beliau yang sangat besar untuk membangun lapangan kerja.
Adanya bonus demografi kalau tidak diakomodir bisa menjadi bencana demografi.
Maka Omnibus Law seperti ide Omnibus Law.
Ini harus untuk membuka lapangan kerja harus didukung.
Karena memang itu problem nasional kita.
Harus kita dukung.
Kalau mungkin ada satu, dua, beberapa pasal yang perlu didiskusikan, terbuka untuk diskusi.